Dia Fadil, dia pasti tahu jawabannya. Tapi kalau dia nggak tahu jawabannya, kamu bisa nyimpulin sendiri kan? Siapa dia? Alena, kamu apa-apaan sih? Kak Fadil.
Kamu, aku punya satu pertanyaan.
Siapa sebenarnya ayah dari bayi yang aku kandung?
Sekarang. Pertanyaan macam apa itu? Jawabannya sudah jelas. Ya akulah.
Kalau nggak, buat apa Papa marah-marah? Dan Papa nyuruh aku untuk kawin sama kamu. Karena aku ayah dari bayi yang dalam kandungan kamu. Iya kan? Gimana? Kamu udah
Sama aku kan Kamila. Kamu udah percaya kalau aku ini Fadil, kan? Bukan. Kamu bukan Kak Fadil. Kamila. Loh, itu kan Kamila. Mau ke mana dia? Mila. Mila, Mila, tunggu, tunggu, tunggu. Mau ke mana sih? Katanya nyuruh gua nunggu, sekarang mau ninggalin gua.
Tapi aku buru-buru.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Lu belum cerita sama gue gimana tadi.
Sekarang udah jelas kan?
Fadil dan Alena selingkuh.
Dan tadi lu ketemu sama Fadil kan?
Lo apain dia?
Edo, aku benar-benar minta maaf.
Aku nggak bisa jelasin sekarang ke kamu.
Aku benar-benar buru-buru.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Ngapain sih cepet-cepet? Biar gue anterin aja.
Makasih ya kamu udah nganterin tadi.
Sekarang tugas kamu udah selesai.
Lebih baik kamu pulang aja.
Aku masih ada urusan lagi.
Apa-apa deh.
Yang penting hubungan Kamila sama Fadil hari ini udah rusak.
Rasain lu, Dewi.
Sekarang kena lo batunya.
Fadil mau bicara.
Ada Pak Fadil.
Kayaknya serius banget.
Ini memang serius, Pak.
Papa dan Mama pasti akan kaget setelah melihat ini.
Memangnya ada apa, Fadil? Mama jadi penasaran.
Loh, ini kan cuma buku tamu pernikahan.
Kamu membicarakan pernikahan kamu dengan Kamila setelah bayi itu lahir.
Yuk, yuk kita ngomong bicara.
Enggak. Enggak ada nikah-nikah.
Bukan, Pa, bukan, Ma.
Ini buku tamu pernikahannya Iqbal, teman Fadil.
Ma.

pembungednya tegar tifus beli
Ma. Iya, Pak, benar.
Tunggu, kamu bilang ini buku tamu perkawinan teman kamu Iqbal itu?
Jadi ini artinya Taufan.
Iya, Pak. Iya, Ma. Setelah melihat tulisan ini, Fadil makin yakin.
Kalau Taufan udah balik dari Amerika. Dia sekarang ada di Jakarta.
Taufan di Jakarta.
Nggak mungkin. Nggak mungkin Taufan ada di Jakarta.
Ini pasti tulisan orang lain. Ini bukan Taufan yang nulis.
Kak Fadil, Mila.
Mila tadi ketemu sama.
Kamu ketemu sama siapa?
Eh, bicara tuh yang jelas.
Sebelumnya Mila mau tanya dulu sama Kak Fadil.
Kak Fadil punya kembaran kan?
Kamu tahu dari mana, Mila?

Ketemu sama Taufan, Kak.
ketika kamu kau tukang tukang

kalau ter legislature kesedihkan sampai kamu jatuh ketugaran adalah h vault
Antar aku ke sana. Ayo.
Ma.
kamu kerja di gta

Pasti Kamila berbohong.
Kalian nggak boleh pergi.
Dan kalian tidak boleh terpengaruh dengan kata-kata Kamila yang suka bohong itu.
Kamila, secuil pun saya tidak percaya dengan omongan kamu.
Ma, sekarang bukan saatnya untuk bicara seperti itu, Ma.
Kita sudah melihat tulisannya Taufan.
Kamila sudah ketemu dengan Taufan.
Sekarang saatnya kita cari kebenaran.
Benar atau salah.
Yang penting sekarang kita cari tahu.
Kamila, di mana kamu ketemu sama saudara kembar aku?
Di kantornya Alena, Bang.
Bisa saya bertemu dengan Ibu Alena?
Bu Alenanya baru saja pergi, Mbak.
Alina juga nggak ada.
Bukannya tadi Bu Alena keluar dengan mas ini?
Taufan benar-benar ada di sini.

Kira keluarnya ke mana ya, Mbak?
Kalau masalah itu saya nggak tahu ya, Mas.
Supaya semuanya jelas.
Sebenarnya ini benar atau rekayasa kamu, Kamila? Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi. Cobalah beberapa saat lagi. Tuh. Mati kan teleponnya?
Apaan sih Alena? Kenapa kamu bilang ke
Kamila soal aku. Aku kan udah bilang, aku nggak siap.
Ketemu sama mereka. Gara-gara
Kamu tuh mau sampai kapan sih hidup kayak buronan begini?
Jauh dari orang tua.
Kamu gak kangen sama keluarga kamu?
Kamu gak ingin meluk mama papa kamu?
Gak ingin, Taufan.
Pokoknya Mama nggak percaya, Pa.
Ini pasti dia berbohong.
Tante, Kamila sama sekali nggak bohong.
Tante, Kamila benar-benar ketemu sama Kak Taufan.
Udahlah Kamila, heran saya sama kamu, Kamila.
Kenapa sih kamu senang hidup dalam kebohongan?
Kemarin kamu berbohong bapak bayi yang kamu kandung.
Dan sekarang kamu berbohong, kamu ketemu dengan Taufan.
Dasar kamu tukang bohong, Kamila.
Mama tuh jaga emosi Mama, Ma. Mama masa mau ambruk gara-gara dia?
Dari mana kamu tahu kantor Alena?
Alamat kantor Alena.
Kamu tuh kurang ajar banget ya, Kamila.
Kamu manfaatin pacar aku.
Ya ampun, ternyata pantas aja ya.
Selama ini Edo nggak bisa lepas dari kamu.
Ternyata kamu yang kecentilan.
Atas dasar apa kamu berbohong?
Kamu mau keluarga Zainab hancur?
Mah, udah mah. Kamila kesakitan, mah.
Biarin Fadil. Biarin dia ngaku kalau dia berbohong.
Saya lihat pakai mata kepala saya sendiri, saya ngeliat Taufan.
Dan bedanya sama Kak Fadil, Taufan itu nggak pakai kacamata.
Tante.
Sampai jumpa.